Ricky pasti sebut namanya bukan Elsa.
Dia takut identitas Elsa ketahuan.
Saya mau cari anak saya.
Namanya Putri di ruang bersalin.
Oh, Ibu lurus aja.
Nanti di ujung belok kanan.
Sakit. Elsa. Adik nggak kuat. Tahan ya. Lo harus kuat. Nggak kuat, ini sakit. Tenang, tenang,
Ini bidannya mana?
Tenang ya, Bu.
Pak, saya cek dulu ya.
Baik. Tahan ya, Bu.
Sudah pembukaan 4.
Kontraksinya akan lebih cepat.
Pelan-pelan ya, Bu ya.
Kang.
Ya, Bu.
Saya nggak kuat, dokter.
Saya nggak kuat.
Memang sakit seperti ini.
Bu.
ibu tahan ya
ibu tahan ya
Tahan ya.
ibu tahan ya
ibu tahan ya
ibu tahan ya
ibu tahan ya
ibu tahan ya
ibu tahan ya
ibu tahan ya
ibu tahan ya
Bu.
Pasti bisa ya.
Pak, tolong bantu ingatin supaya atur napas saat kontraksi.
Bu, jangan teriak ya.
Nanti kehabisan tenaga.
Saya permisi ya.
Lo harus kuat.
Demi anak lo.
Nino udah tau belum?
Ini udah tahu belum, Ricky?
nino udah tau belum
Teleponnya Nino gak aktif, Sa.
Dia harusnya di sini.
Harusnya nemenin gue.
Dia harusnya nemenin gue, bukan.
Ricky, ini Tante udah sampai.
Ini sekarang Elsa di ruang persalinan.
Nanti tante tanya suster aja.
Oh ya, satu lagi, Tante.
Elsa tuh namanya Putri ya, Tante, di sini.
Ricky pasti sebut namanya bukan Elsa.
Dia takut identitas Elsa ketahuan.
Namanya Putri di ruang bersalin.
Oh, Ibu lurus aja.
Nanti di ujung belok kanan.
Kamu di sini.
Ya, Mama akan temenin.
Iya, sayang.
Iya, mama tahu sakit.
Untung gue telepon Tante Sarah.
Lihat Tante Sarah datang, Elsa udah mulai tenang.
Tapi anak mama anak yang kuat ya kan? Ya, ya. Kamu pasti
Di sini kamu boleh.
Berjuang terus ya, Sa.
Mama tahu kamu anak yang kuat sekali.
Kamu inget gak sih, Mas, waktu itu pas kita lagi
Kita hampir kejatuhan drone.
Ngerasa aman sih di samping kamu.
Apalagi kamu ngelindungin aku.
Kalau misalkan sekarang kita foto pakai drone lagi terus mau jatuh gimana?
Enggak.
Pakai biasa aja.
Nggak bagus juga kalau pakai drone kan.
Mau diambilin kursi nggak biar duduk ya?
Udah selesai kan kayaknya?
Foto-fotonya udah selesai ya, Pak.
Bu, nanti hasilnya akan segera kami kirim.
Oh iya, makasih Mas ya.
Kok aku jadi kepikiran Elsa ya?
Ya, aku bahagia di sini bareng sama keluarga.
Sampai sekarang aja masih belum ditemui.
engga jangan terlalu di pikirin ya

Nanti selesai acara di sini 7 bulanan.
Kita bantu papa mama buat cari Elsa.

Hari ini Randy nggak ketemu dengan Jessica.
Besok saya selidiki lagi ya, Pak.
Masuk yuk.
Enak banget Mbak Mirna kita.
Akhirnya habis kerja.
Seger banget, ayo dah.
Saya udah tua.
Saya lagi ini juga nih, lagi chat ke beberapa teman saya dulu.